Tante, Tante mau ke mana?
Ruk, Eta. Ya.
Apri keluar, boncengan sama Jenggo.
Ya salam. April dibonceng sama Janggo.
Gak ngeliat apa kamar kita jadi berantakan kayak kapal pecah.
Kayak gini.
Ya sudah, daripada marah-marah.
Lebih baik kita rapikan saja yuk.
Insya Allah ini akan jadi ibadah buat kita.
Ya, udah gak usah marah-marah.
Aduh, ke mana gue harus nyari pembalut yang gue mau?
Ada kendaraan lagi di sini.
Angkot nggak ada, taksi juga nggak ada.
Kayaknya ada ojek.
Bang, ojek dong, anterin ke supermarket.
Ada kan di sini?
Ada orang cantik.
Maaf, Neng, saya tuh bukan ojek.
Masa ganteng-ganteng gini dibilang ojek?
Saya tuh orang terganteng dan terkaya di kampung ini.
Anaknya juragan sawah.
Kalau gitu bisa tolongin gue anterin ke supermarket kan?
Neng, supermarket tuh dari sini tuh jauh banget.
Kurang lebih 10 kilo.
Sini gak ada kendaraan sama sekali lagi.
Tenang, tenang, tenang.
Untuk orang secantik Neng.
Ajenggo pasti anterin.
Asal bayarannya pakai senyum manisnya Neng.
Neng, saya tuh minta senyuman.
Gimana kalau di jalan? Bisa-bisa dibegal saya.
Nggak jadi deh, Neng. Nggak jadi. Ah.
Yakin gak mau nganterin gue?
Yakin? Biarin gue sendiri jalan.
Nah, gitu dong, senyum.
Senyum manis Neng menggoda.
Mengalihkan dunianya Janggo.
Yaudah yuk, yuk.
Motornya di sini.
Tante, Tante mau ke mana?
Tante! Tante mau ke mana?
Itu kan santriwati baru.
Iya, itu Tante April yang mirip ibu saya.
Masya Allah, jangan-jangan dia mau kabur lagi. Antum tulis.
masya allah jangan jangan dia mau kabur lagi
Sampai kecolongan, nama pesantren kita yang jelek ujung-ujungnya. Faham? Jadi kita mesti sebisa mungkin kita.
Kalau ada apa-apa, lapor sama ane, ya.
Karena tanggung jawab kita berat.
Karena ane tidak mau disalahin.
Ane bertanggung jawab semuanya atas keamanan di sini.
Fihim? Kalau ada yang antum kagak fihim.
Ana tidak mau di sini ini ada sesuatu yang tidak mengenakan.
Maksud ane calon ustadz yang ahli surga.
Ada nggak amalan-amalan yang bisa bikin kita itu panjang umur, Ustaz?
Alafu ana tidak bisa menjawabnya.
Insya Allah antum akan panjang umur.
Kalau antum rajin bersedekah.
Tapi ane kagak punya duit.
Gimana bisa bersedekah?
Yang namanya bersedekah tidak harus dilakukan.
Bukan dengan uang.
Tapi bisa dilakukan dengan perbuatan baik seperti.
Membantu mencucikan pakaian anak.
Dengan membantu mencuci pakaian senior yang soleh seperti anak.
Itu bisa menjadi bagian dari sedekah.
April dibonceng sama Janggo.
Memangnya kamu izinin dia keluar?
Mana mungkin ane mengizinkan April keluar.
Kagak mungkin karena ini semuanya aneh yang bertanggung jawab.
Apalagi santri baru.
Lewat mana dia lolos ya?
Lewat mana nih si April perginya nih?
Pasti ada yang membantu.
Itu larinya April.
Wati kok lama sekali ya?
Oce mau masak dulu ya.
Jadi April keluar boncengan sama Janggo.
Kenapa dia bisa keluar dari asrama ya?
Kita. Mana jatah gua?
Ngapain bengong aja, Bang?
Makan, Bang.
Eh, kalau makan itu pakai tangan kanan.
Jangan pakai tangan kiri.
Cuma setan yang makan pakai tangan kiri.
Terus jangan lupa kalau mau makan tuh baca bismillah dulu.
Untung udah pada ngumpul lo semua lo.
Katorang samua nih digulung.
Mau, digulung, betul. Oh, digulung apa-apa. Betul. Betul.
Buset, lu pada ngagetin gua aja.
Ngapain berada di sini nih?
Daganganku udah habis.
Tapi lu pada wangi nih.
Pakai minyak nyonyong ya?
Itu dia, Mak.
Mak, kita wangi toh. Nah.
Mau ketemu dengan Ustadz Pasar.
Pokoknya top deh.
Bikin semua preman pasar pada insyaf.
Itu dia, Mama e.
Katorang semua ni bangga.
Ontua mengajarkan katorang.
Untuk masuk ke surga.
Betul semua toh?